Pertama akan disampaikan rekan saya, silakan Ibrahim.
Saudara, sebuah stasiun pengisian bahan bakar pom mini di Paser, Kalimantan Timur meledak dan terbakar hebat.
Di dalam rumah juga terdapat tabung gas dan drum berisi BBM.
Dari pemeriksaan polisi, titik awal api berasal dari stasiun pengisian BBM mini di depan rumah.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.